Ya, kita bergeser ke gerbang tol Palimanan, di mana gerbang tol Palimanan arah Jakarta terpantau ramai lancar.
Meski begitu, arus balik di jalur Pantura masih nampak.
Arus lalu lintas di Tol Palikanci terpantau ramai lancar, sementara itu untuk jalur Pantura masih lengang.
Untuk mengetahui kondisi terkini di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat,
Kita sudah terhubung dengan koresponen CNN Indonesia, ada Katrina Inandia.
Katrina, bagaimana situasi di sana saat ini? Prabu, hingga saat ini memang kondisi di gerbang tol Palimanan masih
Kondusif, artinya kendaraan yang mengarah ke Jakarta masih cukup ramai namun masih lancar. Dan ini diperkirakan masih akan, arus balik ini diperkirakan masih akan terjadi hingga pekan ini, karena itu pula dari gerbang tol Palimanan sendiri saat ini ada 21 gerbang tol yang dibuka untuk ke arah Jakarta. Hal ini dilakukan untuk antisipasi adanya kepadatan atau penumpukan.
Kendaraan di gerbang tol Palimanan. Karena Prabu, sebelumnya memang diprediksi bahwa puncak arus balik akan terjadi pada hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Di mana hari Sabtu jumlah kendaraan yang lewat di gerbang tol Palimanan mencapai 61 ribu kendaraan.
Dan pada hari Minggu mencapai 58.
Tapi ternyata pada hari Senin kemarin sempat terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Karena jumlah kendaraan yang lewat di gerbang tol Palimanan mencapai 59.
Artinya ada 2,5% peningkatan dari hari sebelumnya.
Kemarin juga sempat terjadi kemacetan di mana akhirnya petugas terpaksa membelokkan.
Kendaraan yang mengarah.
Gerbang tol Palimanan untuk keluar terlebih dahulu lewat gerbang tol Plumbon.
Untuk kemudian setelah itu masuk ke tol lagi setelah melewati gerbang tol Palimanan.
Dan hingga saat ini semakin sore Prabu, saya bisa melihat bahwa semakin ramai.
Arah kendaraan dari Jakarta menuju ke gerbang tol Palimanan ini.
Baik, Katrina Inandia, terima kasih atas laporan Anda dari gerbang tol Palimanan.